Kamu jadi kena tamparan aku.
Aku gak nyangka aja kamu bakal.
Belain si cewek asongan itu.
Berani banget ya lo.
Deket-deket sama pacar gue.
Gak usah sok belaga polos deh.
Lo pikir gue gak tahu? Lo habis berduaan.
Sama pangeran di rumah sakit.
Atau mau jadi saingan gue?
Kan gue udah bilangin lo berkali-kali.
jangan deket dua sama pangeran
apa tuh si emang
Maki Putri.
Bukan urusan gue.
Tapi dia ngakunya pacaran loh sama lo.
Jangan lu berdua jadian.
Harus pakai gelang pink ini dari gue.
Gue gak mau, apaan sih?
Pakai nggak? Lo gak usah ikut-ikut deh.
Ini hukuman buat lo.
Gue gak mau pakai.
oke udah gini
Kok kamu berubah sih, Beb?
Pasti gara-gara cewek ini ya?
Eh, gue sama pangeran gak ada.

Udah ada bukti lo masih gak mau ngaku.

Kenapa pangeran mau gantiin posisinya Putri?
Kenapa Rizky kelihatan
Gak suka ya sama apa yang baru.
Dilakuin pangeran ke gue.
By the way, sorry banget ya, kamu jadi kena tamparan aku.
Aku gak nyangka aja kamu bakal belain si cewek asongan itu.
Maaf banget ya.
Ya sorry, gue kan jadi kebawa perasaan.
Habisnya lo malah belain si cewek asongan itu.
gak bisa lo malah belain si cewek asongan itu

Guys, kalau kalian jadi gue, kalian bakal diem aja nggak?
Sama kayak gue. Gue gak bakal diem aja kalau pangeran diambil sama orang lain.
Bener-bener ya tuh cewek asongan.
Komen di bawah ini ya.
Semua orang itu aneh banget.
Kenapa pada heran sih kalau gue nolongin Putri?
Gue cuma gak suka aja.
Kalau si Mel merajalela ngomong ke semua orang kalau gue tuh pacaran sama dia.
Gue malah keinget kejadian tadi ya.
Pikir yang bener.
Lo ngapain malah mikirin si Putri?
Benar ini nomor Bapak Pangeran?
Gak usah panggil gue bapak.
Gue belum bapak-bapak.
Maaf, saya hanya diminta untuk menghubungi nomor ini karena ada yang ingin berbicara.
Kemarin kamu tolong.
Melahirkan pupa dengan selamat.
Saya punya satu permohonan untuk kamu dan Putri.
Sebelum Mel ngamuk sama lo.
Ada beberapa anak kampus yang ngeledekin lo deket sama pangeran.
Pas lo di rumah sakit sama pangeran.
Terus videoin lo buat jadi bahan gosip di kampus.
Gue gak tau juga.
Soalnya kontennya katanya udah dihapus.
Maksudnya gue juga gak berdua-duaan sama si batu bata di rumah sakit.
Orang kita cuma bantuin ibu-ibu yang mau melahirkan.
Itu doang kok.
Kan kita masih ada kelasnya Pak Regar.
Sama aja bohong.
Kita gak akan diizinin masuk ke kelas.
soalnya kemarin waktu gue telat

Pak Regar udah ngingetin soal itu.
Tapi tuh Rizky lempeng banget ya.
Bukannya emang gitu orangnya?
Tapi menurut gue kali ini beda.
Ada cemburu-cemburunya gitu.
Bye.
ya gak mungkin lah
Ya gak mungkin lah.
Masa
Iya, Rizky cemburu sama pangeran.
Kenapa nggak mungkin?
Yang barusan gue denger pasti suara hatinya Rizky.
Tapi ke mana orangnya?
kok gak keliatan ya

sampai jumpa di video selanjutnya